2 tahun sudah Presiden Joko Widodo memimpin negeri.
Berbagai pencapaian pun berhasil diraih.
Namun, masih ada pula beberapa sektor yang terus dikejar perbaikannya.
Lalu apa saja evaluasi dan target pemerintah ke depan?
Tahun ketiga ini apa yang akan menjadi sorotan?
Kita menyelesaikan infrastruktur.
Simak perbincangannya bersama Alvito Dianova Ginting.
Dalam special interview Presiden Republik Indonesia.
Joko Widodo, Sabtu 22 Oktober jam 9 malam.